Tim gabungan Minggu siang kembali mengevakuasi jenazah yang tertimbun tanah longsor di Desa Cijedil, Cianjur, Jawa Barat.
Jenazah berjenis kelamin laki-laki ini ditemukan di dalam longsoran tanah.
Petugas langsung mengevakuasi jenazah tersebut ke mobil ambulans dan membawanya ke Rumah Sakit Umum Kabupaten Cianjur.
Sampai Sabtu 26 November, jumlah korban jiwa yang sudah terdata sebanyak 318 orang.
Warga Kampung Pagersari Gang Mawar Cianjur akhirnya mendapatkan bantuan air bersih dari Palang Merah Indonesia Kabupaten Cianjur.
PMI Kabupaten Cianjur mengirimkan pasokan air bersih ke 50 titik terkena dampak gempa.
Warga sangat membutuhkan air bersih karena sudah satu minggu mereka tidak memperoleh air bersih akibat saluran pipa air yang mengalirkan air ke rumah warga mati total.
Apa Pak air? Buat Untuk kepentingan keluarga aja, buat masak, buat minum. Buat keluarga,
Saat ini, PMI memiliki kapasitas 200 ribu liter air per hari untuk didistribusikan kepada korban gempa.
PMI memiliki kapasitas 200.000 liter air per hari, karena kami saat ini menggunakan 16 truk tangki air berkapasitas masing-masing 5.000 liter.
Dan kami sampai dengan kemarin sore.
Telah mendistribusikan lebih dari 300.000 liter air di 50 titik pengungsian.
Warga yang tengah menunggu giliran pengisian air bersih dari tangki air milik PMI Kabupaten Cianjur berharap pemerintah segera memperbaiki pipa saluran air agar kembali normal.
Gani Aris, Cianjur, Jawa Barat.